Kok Mas Nino nggak boleh tahu?
Kalau misalkan dia nggak boleh tahu, nanti dia selalu nganggap aku kayak gitu dong, Mas.
Kalau kita udah kasih tahu papa. Dari kamu bisa kan? Ya aku kan cuma capek.
Seperti wanita yang gak punya harga diri. Ya, dan bertahun-tahun juga mama ada di Penang.
Diomelin. Kebiasaan deh Mas Al nih. Opa, Oma, aku pulang dulu ya.
Aku mau kasih.
Buat papa dan Miss Kiki dan.
Tempat Uya.
Ya, Rena mau pulang ya.
Opa masih kangen banget lu sama Rena.
Kapan-kapan aku ke sini lagi ya.
Ancus, kita pulang yuk.
Sepertinya Bu Rosa tenang-tenang aja.
Mungkin Bu Rosa nggak tahu apa apa.
Soal masalah antara Andin, Al, Elsa, dan Nino.
Dulu aja Bu Rosa nggak tahu.
Soal Andin adalah pembunuh Roy.
Pak Surya, Bu Sarah.
Kami pamit dulu ya.
Iya, terima kasih.
Jangan nangis lagi ya.
Jangan waktu kayak malam-malam di rumah sakit.
Om Surya, Tante Sarah, kami permisi pulang dulu ya.
Kamu terus cari ya.
Karena itu satu-satunya bukti.
Kalau Elsa nggak hamil anak Ricky.
Saya harus benar benar serius.
Ungkap soal majalah ini.
Pak Martin udah bohong.
Saya coba ketemu Jennifer lagi.
Jangan nangis lagi ya.
Jangan waktu kayak malam-malam di rumah sakit.
Kok bisa mama ketemu Rena malam malam?
Tadi aku habis dari resepsionis.
Semua biaya rumah sakit kamu.
Besok kan papa keluar.
Siapa tahu ada biaya tambahan.
Semua biaya perawatan dan pengobatan papa.
Sepertinya mama ketemu Rena malam itu.
Aku, Papa dan Mama.
Habis cek kandungannya Andin, Pak.
Kebetulan hari ini jadwal.
Andin ngecek kandungan.
Tadi kata dokter semuanya baik baik aja.
Rena di rumah sakit malam malam.
Ini pasti karena ada Andin.
Anda di rumah sakit malam itu.
Tapi kenapa nggak ada yang ngasih tahu aku?
Apa yang mereka sembunyikan dari aku?

Turun.
kenapa kamar besar coastal roberts
udah lupa istrinya
Ya. Sore, Pak Uya.
Oh iya Pak Uya, aku ada love card.
Buat Pak Uya.
Ini buat Pak Uya.
Beneran ini buat Pak Uya?
Waduh, naik kemidi kemidi putar sambil duduk makannya wafer.
Nonrena cantik, anaknya pinter, bikin Pak Uya jadi baper.
Sama-sama Pak Uya.
Seneng banget. Non Rena itu udah peduli sama Pak Uya.
Karena Pak Uya udah baik sama aku.
Dan jagain rumah ini.
Udah yuk kita masuk.
Udah ya, jangan nangis.
Eh Daniel, lu daripada bengong mendingan lu main catur aja sama gua.
Miss Kiki, aku punya hadiah.
Miss Kiki. Hadiah. Oh, mau, mau, mau, mau.
Ini buat Miss Kiki.
Terima kasih hadiahnya.
Kamu kok manis sekali sih?
Aku mau kasih papa sama mama juga.
Papanya Reina ada di kamar.
Mamanya Reina ada di halaman, sayang.
Mas Al sama Mbak Andin.
Kamu kasih love cardnya.
Oma mau bicara sama papa kamu, ya.
Saya mau bicara sama Al. Ya.
Nih Andin sama Pak Bos ada masalah apa lagi ya?
Baru bahagia bentar udah ada masalah lagi.
Ah, pusing dah.
nih andi sama pak bos ada masalah apa lagi ya

ah pusing dah

ah pusing dah

ah pusing dah

ah pusing dah
nih andi sama pak bos ada masalah lagi
ah pusing dah

ah pusing dah

ah pusing dah

ah pusing dah

ah pusing dah

ah pusing dah
Ada tunangan datang.
Bukannya dipeluk atau dicium.
Malah dijutekin.
Itu orang tua kita yang nentuin, bukan saya.
Kamu kenapa jutek banget sih, Jen?
Pasti ini gara-gara kamu lagi dekat laki-laki lain, ya kan?
Jenny, saya itu paling gak suka kalau tunangan saya deket sama laki-laki lain.
Udah sekarang kamu mending ikut saya ke mobil.
Saya nggak mau.
Lepasin tangan saya sekarang.
Jangan kasar sama perempuan.
Oh.
Ini orangnya.
Lo mau cari masalah sama gue?
Lo mau ngerebut Jenny dari gue?
Kamu lebih milih dia dari saya.
Of course I'm sure.
Saya cinta sama dia.
Kamu pergi dari hidup saya.
Kenapa situasi jadi serba salah seperti ini?
Sampai aku dan Mas Al berantem karena ini.
Ya Allah, gimana lagi ini?
Apa harus saya turutin kemauan Andin?
Ya Allah, berikanlah jalan keluar akan masalah ini.
Ini buat mama.
Aduh, baik banget sih.
Mama berantem ya sama papa?
Kok saya nggak berantem?
Jangan berantem dong, Ma.
Mama baikan sama papa.
Kata Miss Erina, kita nggak boleh malu untuk minta maaf duluan.
Al.
Mau bilang ke Papa Surya soal identitas Rena.
Tapi aku larang.
Ya karena aku ngerasa.
Terlalu gegabah, Ma.
Untuk bilang ke papa.
Pak Surya.
Masalah ini sekarang.
Aku takut terjadi apa-apa sama Papa Surya.
Aku takut Papa Surya sakit lagi.
Maksudku menunda itu kan.
Supaya kondisi Papa Surya itu bisa lebih baik.
Aku juga mau Papa Surya sehat.
Ketika aku bicara itu.
Ya, aku pengen pastiin semuanya.
Aman untuk papa tensinya.
di mana tak ada disegar
Al baik-baik aja.
Mama tenang ya.
Masalah ini jangan terlalu dipikirkan.
Gak akan ada yang bisa ngerebut Rena dari kita.
Aku dan Andin.
Seperti saat ini mama masih ketakutan.
Karena Mama pernah berjuang 3 tahun lebih.
Melawan depresinya karena kehilangan Roy.
Aku gak boleh egois.
Aku gak boleh maksain kehendak aku.
Oke, yaudah ayo kita ke sana yuk.
Cowok tadi itu siapa ya?
Terus kejadian tadi itu maksudnya?
Tadi saya terpaksa bilang kayak gitu.
Karena saya udah capek.
Banget dikejar terus.
Orang tua kita.
Zaman sekarang masih.
Kamu ada urusan apa ke sini?
Iya, itu Jen.
Saya ke sini buat cari tahu lagi soal majalah itu.
Kamu punya link orang-orang majalah nggak ya?
Kalau memang punya, saya boleh minta kontaknya.
Nanti mungkin saya akan datangin satu-satu.
Kamu minta semua cover majalah kan?
Ya, di City Style kamu bisa dapet itu karena kamu kenal sama saya.
Kalau di majalah lain belum tentu kenal kan.
Saya punya link untuk itu.
Jadi kamu bisa bantuin saya?
Minta bantuan kamu juga.
Kamu mau disebut sebagai pacar saya.
Di depan orang-orang.
Supaya Joshua nggak ngejar-ngejar saya lagi.
Pak Al minta agar soal majalah ini cepat terungkap.
Mungkin sebaiknya saya terima aja tawaran Jennifer.
Papa.
Rena, kenapa?

I love.
Ya Tuhan.
Sama seperti aku.
Walaupun tidak ada ikatan darah yang mengalir antara kami dan Reina.
Oh iya, Pak. Mama lagi di halaman. Papa temenin Mama ya. Kasian loh.

Ya. Semoga papa dan mama.
Cepet baik.
Makan lagi ya.
Amin. Yuk, ke situ yuk. Aku masih di.
Dunia ini melihatmu dari.

Walau.
Hatiku terbakar.
Baru.
Tapi jangan.
Kau ke mana-mana.
Ngapain di sini malem malem?
Gak pakai jaket.
kalau aku akhir akhir ini
Suka maksain kehendak aku sendiri.
Kan saya juga memaksakan kehendak saya.
Aku juga begini mungkin karena tertekan kali ya, Mas.
Karena papa nemuin aku.
Jadi aku ngerasa tertekan aja.
Dia ketemuan, dia ngobrol sama aku.
Tapi aku gak mau ngebahas sih.
Gak penting soalnya.
Kalau orang tuanya Mas Nino kan ketemu.
Dan ngeliat sikapnya Mama Rosa yang juga aneh kan.
Dia cuma datang yang yakinin aja.
Reina itu anaknya siapa.
Padahal dari dulu dia orang yang paling yakin aku selingkuh.
Aku juga nggak tahu kenapa dia begitu yakin.
Padahal nggak ada bukti apa-apa.
Gue belum bilang ke Andin soal surat DNA palsu itu.
Kamu ingat waktu kita di rumah sakit?
Yang nggak jadi.
Gara-gara Kiki telepon.
Ya, mungkin sikap Nino seperti itu ke kamu.
Ada andil saya di dalamnya.
Dulu saya pernah memberikan.
Surat hasil tes DNA Rena dan Roy ke Nino.
Tapi surat itu surat palsu.
Dan di surat itu tertulis.
Kalau DNA Rena.
Dan kerangka Roy cocok.
Kamu tahu nggak apa yang udah kamu lakuin itu?
Kamu bikin orang itu jadi berpikir yang aneh-aneh tentang aku.
Tapi kan awalnya saya juga nggak tahu kalau Rena itu anaknya Nino.
Kalau Nino itu mengganggu keluarga saya.
Dan aku kecewa.
Tahu apa yang kamu lakuin?
Kamu sama aja ngerendahin aku, Mas.
Dengan surat palsu itu.
Ya Allah, ya Rob.
Ribut lagi, ribut lagi.
Pak Bos sama Andin tuh bahagianya tuh.
Baru bahagia bentar aja.
Udah ada masalah lagi.
Mereka cuma korban dari situasi ini.
Ini buat Oma.
Masih di halaman, Ma.
Aku masuk ke kamar dulu ya.
Sayang, mama ke kamar ya.
Apa mama papa masih berantem?
Kalau gitu besok pagi.
Saya bisa mulai hubungin rekan-rekan.
Makasih banyak ya.
Yaudah kalau gitu.
Sorry ya Ren, kamu jadi masuk ke dalam permasalahan saya dan Josh.
Padahal gue lagi bahagia.
Karena rumah tangga gue makin harmonis.
Tapi sekarang semua berantakan lagi.
Sikap Nino berubah drastis karena perbuatan Ricky.
Kalau gue sangat mencintai dia.
Gak boleh terjadi apa-apa dengan pernikahan gue dan Nino.
Gak ada yang akan bikin Nino mencerai.
Gue.
Mbak Andin dan Aldebaran.
Nggak juga Ricky.
Jika benar Elsa selingkuh dengan Ricky.
Apa yang akan aku lakukan?
Apa kali ini rumah tangga kami akan benar-benar hancur?
Kok papa belum tidur?
Tapi Papa nggak bisa tidur, Ma.
Sama, Pak.
Mama juga gak.
Bisa tidur.
apa yang aku lakuin
apa yang aku lakuin
apa yang aku lakuin
Pa.
Sebenarnya mereka ada masalah apa sih, Pak?
Sebelumnya kan mereka baik-baik aja.
Nino cerita gak sih ke papa ada masalah apa?
Ayo dong, Pa, cerita ke mama dong.
Kalau dia itu.
Masa sih, Pak? Aduh.
Jangan terbawa emosi.
Sebelum ada bukti-bukti yang valid.
Ya Allah, Pa.
Kenapa sih rumah tangga Nino sama Elsa selalu aja ada masalah?
Gak pernah bisa tenang.
Semoga rumah tangga mereka baik-baik aja.
Dan masalah ini cepat selesai.
Inilah yang aku takutkan sejak aku melihat Ricky dengan perempuan yang mirip Elsa di Serenity Hotel.
Sampai sekarang aku masih berharap yang kulihat itu benar-benar bukan Elsa.
Tidurnya jangan miring.
Kasian nanti anak kita ketekan.
Andin dengerin saya nggak?
Suruh dokter.
Kapan dokter nyuruh kayak gitu?
Ya, saya udah browsing barusan.
Lebih baik tidurnya miring.
Tapi miringnya bukan ke kanan.
Katanya selain buat nyaman.
Juga nggak akan neken pembuluh darah besar.
Nanti kamu saya beliin bantal untuk ibu hamil ya.
Supaya kamu tidur lebih nyaman.
Sini balik ke kiri ya.
Miring ke kiri.
Kamu nangis kenapa?
Ngomong dong, jangan diem diem kayak begini.
Kenapa? Marah kenapa?
Dari kasus pembunuhan Roy.
Aku dicerain sama Mas Nino.
Anak aku gak diakuin.
Bertahun-tahun loh, Mas.
Aku diperlakukan seperti itu, Mas.
Aku bener-bener hina, Mas.
Dan aku sakit hati banget ini.
Dan ternyata kamu.
Kamu suami aku sendiri, Mas.
Kamu malah bikin dia jadi.
Mikir aku jadi perempuan yang seperti itu terus, Mas.
Udah pukul saya biar kamu puas.
Pukul sekarang sini.
Pukul biar kamu puas.
Sini, pukul sini, pukul. Sini.
Saya salah, saya salah, ya, saya salah.
Kamu dengerin saya.
Untuk carikan dokter jantung terbaik.
Kalau memang udah dicek sama Randy.
Kita ajak papa.
Kontrol ke dokter itu ya.
Kalau memang kondisi papa baik baik aja.
Kita bicarakan sama papa.
Jangan marah lagi ya.
Kalau kita udah menyampaikan hal ini sama.

Al.
Tahan di papa dulu ya.
Jangan sampai ke Nino.
Kok Mas Nino nggak boleh tahu?
Kalau misalkan dia nggak boleh tahu.
Nanti dia selalu nganggap aku kayak gitu dong, Mas.
Kalau kita udah kasih tahu papa.
Saya yakin pasti Papa akan melakukan sesuatu ke Elsa.
Kalau masalah Nino.
Kamu tahu kan dia orang seperti apa?
Tunggu sebentar lagi.
Tunggu supaya mama.
kasian juga mama
Saya banyak salah sama kamu.
Jangan marah lagi.
Masih marah gak?
Sampai jumpa.